Berita duka datang dari dunia olahraga, petinju legendaris mantan juara dunia kelas berat Muhammad Ali mengembuskan nafas terakhirnya.
Muhammad Ali meninggal di Phoenix, Arizona pada Jumat malam waktu setempat.
Ali meninggal di usia 74 tahun.
Sebelumnya Ali dirawat di rumah sakit karena komplikasi pernafasan.
Kondisi Ali diperparah dengan gejala Parkinson yang telah diderita selama lebih dari 32 tahun.
Muhammad Ali lahir di Louisville, Kentucky dengan nama Cassius Marcellus Clay Jr. Dan mengubah namanya pada tahun 1900.
Ali terkenal dengan kaki menari dan tinju cepatnya.
Muhammad Ali adalah legenda tinju dunia dan berikut adalah sepenggal perjalanan karir dari Muhammad Ali.
Ia menjadi juara dunia pada 1964 dan gelarnya dicopot karena menolak ikut wajib militer pada tahun 1965.
Dan pada tahun 1970, Muhammad Ali kembali ke atas ring setelah masa hukumannya berakhir.
Dan di tahun 1974 ia merebut kembali gelar juara dunia dengan mengempaskan George Foreman di Kinshasa, Zaire.
Kemudian pada tahun 1978, ia kehilangan gelarnya setelah kalah dari Leon Spinks, tetapi mampu merebut kembali dalam pertarungan ulang.
Ali kemudian pensiun setelah terakhir kali bertarung pada tahun 1900.